Itu hanya membuat kamu tambah sakit, Dre. Dre, Sita itu udah meninggal. Yang kamu lihat selama ini bukan Sita, tapi itu Dewi. Sita itu nggak meninggal. Yang kemarin sama-sama gue itu adalah Sita. Itu adalah Sita dan kita
Sama-sama kan? Itu Dewi, Ndre. Demi Allah itu Dewi, aku nggak bohong. Ndre, kamu itu bodoh apa tidak mau terima kenyataan sih? Kamu kan nggak buta seperti aku, Ndre. Aku aja yang buta tahu itu bukan Sita. Mereka sangat berbeda, Ndre. Diam, lo, Sir. Diam. Diam. Orang yang kemarin ketemu sama gua itu adalah Sita, bukannya Dewi. Gua nggak kenal siapa Dewi. Satria, aduh, buah kesemek dimakan kalong. Kamu ke mana aja sih? Aduh, pantun Mama gak nyambung ya? Kayak pernah nyambung aja, mah. Iya, itu kan karena Mama terlalu kangen sama kamu.
Sekarang jawab. Malam-malam diam-diam nyelinap gak bilang-bilang. Mau nangkep anjing, ayam yang kena. Kalau ada apa-apa sama kamu gimana? Oh, Mama kan, Mama takut nanti Mama tiba-tiba jadi stres, gila, error. Otaknya gak lurus kayak Andre. Aduh, serem banget, Satria. Maaf ya, Ma. Sebenarnya tadi
Satria pergi untuk ketemu sama Dewi. Hah? Dewi? Dewi? Kamu ketemu dia di mana? Satria udah ketemu kok sama dia. Tapi dia nggak mau kembali ke rumah ini. Makanya Satria pikir percuma aja Satria cerita sama Tante Tanti dan Andre. Satria nggak tega, mah. Satria udah coba rayu lagi.
Kamu sudah tahu ya Dewi ada di mana? Hah? Kenapa kamu nggak kasih tahu kita? Kenapa kamu simpan sendiri? Apa-apaan sih kamu, Nisa? Kamu tahu kan Andre kebingungan cari Dewi.
Kamu sengaja ya supaya mereka nggak ketemu lagi.
Mama ini budek, congek, tuli.
Atau apa sih?
Makanya beli korek kuping.
Tadi kan Satria udah bilang bahwa Satria itu udah membujuk Dewi.
Supaya Dewi balik lagi ke rumah ini.
Tapi Dewinya nggak mau.
Kenapa sih sentimen banget sama Satria?
Kamu udah tahu kan Dewi di mana?
Tapi kamu simpan sendiri, ya.
Dia tahu Sita ada di mana, tapi dia nggak mau ngasih tahu kita.
Kok nggak dibawa pulang?
Kamu udah ketemu sama Sita?
Kenapa nggak dibawa pulang?
Satria udah tahu, tapi nggak dibawa pulang, Ma.
Satria jahat, Ma.
Satria itu jahat.
Satria jahat sama.
Dia ini memang nggak becus.
Disuruh ngerjain yang paling gampang aja nggak bisa coba.
Lagaknya aja selangit.
Pakai mau kerja di kantor segala.
Gak usah ngomong seperti itu deh.
Gak ada hubungannya sama kantor segala, ah.
Banci menor, banci lebay.
Naik motor nyungsep ke sungai.
Gak usah pura-pura baik, Tanti.
Kalau kamu kesel, memang kamu mau lampiasin semua unek-unek kamu.
Gak usah belaga-belaga perhatian sama Satria.
Ini udah malam ya.
Udah malam dan jujur saya udah capek.
Saya disalahin terus sama kamu.
Kamu selalu punya pikiran jelek terhadap saya.
Kalau mau jujur lihat aja.
Kamu sebagai ibu kandungnya Satria, bisa kamu bela dia.
Yang bela saya terus kan?
Kamu nggak pernah bela dia.
Ulat kepompong kesambet mati.
Mentang-mentang kamu dan anak kamu itu jadi kesayangan mama.
Terus kamu bisa merasa, wah kalau gua itu super hebat.
Kamu mesti ingat.
Kalau Satria itu adalah cucu pertama Mama.
Jadi dia berhak atas segalanya.
Dan dia juga lebih tua daripada Andre.
Sayangnya dia buta.
Sayangnya dia buta.
Jadi Mama nggak percaya kan sama Satria, ya kan?
Kok ribut terus seperti ini sih?
Gak usah ribut-ribut lagi.
Mama nggak usah nambah-nambah masalah.
Harusnya Mama terima kasih sama Tante Tanti karena udah belain Satria di depan nenek.
Mungkin memang Satria yang salah, Ma.
Satria udah ketemu sama Dewi, tapi Satria nggak bilang.
Tante Tanti juga nggak masalah kan, Ma?
Tante juga gak marah-marah sama aku kan?
Mama bela kamu, kamu bela Tante Tanti.
Mama berang, lebih baik kamu diam.
Jangan pada ribut begini.
Malu tau didengar tetangga.
Mama juga sih, selalu gitu.
Ada apa lagi sih, Ndre?
Kalau emang lo tahu Sita itu di mana.
Gue kangen sama dia, Sat.
Dan gue mau ketemu sama dia.
Buat apa sih kamu cari dia lagi?
Itu hanya membuat kamu tambah sakit, Re.
Sita itu udah meninggal.
Yang kamu lihat selama ini bukan Sita.
Tapi itu Dewi.
Sita itu nggak meninggal.
Yang kemarin sama-sama gue itu adalah Sita.
Itu adalah Sita dan kita sama-sama kan?
Demi Allah itu Dewi.
Kamu itu bodoh apa tidak mau terima kenyataan sih?
Kamu kan gak buta seperti aku, Ndre.
Aku aja yang buta.
Tahu itu bukan Sita.
Mereka sangat berbeda, Andre.
Orang yang kemarin ketemu sama gua itu adalah Sita.
Gue gak kenal siapa Dewi.
Semut merah kepala hitam.
Gak pada gerah berantem?
Kalau otak kamu masih waras,
Otak kamu masih lurus.
Itu lo kan?
Lo mau marah-marah lagi sama gue, ya.
Tadi gue cari lo di kamar.
Lu benar-benar ingin ketemu sama Dewi?
Aku gak mau ketemu sama Dewi.
Terserah lo aja panggil dia apa.
Tapi lo benar yang ketemu sama dia.
tapi lu benar ingin ketemu sama dia

Tolong kasih tahu gua.
Gue nggak tahu alamat tepatnya di mana.
Lo bisa cari dia di pasar dekat terminal.
Waktu itu gue nggak sengaja ketemu dia di sana.